CLS Knights telah merengkuh gelar juara ASEAN Basketball League tahun ini.
Tim besutan Brian Rowsom mengalahkan Singapore Slingers 3-2 dalam final series best of five.
Rekan saya Sarah Ariyanti berkesempatan tanding basket dengan para pemain andalan CLS.
Termasuk Brandon Jawato dan juga Wei Long Wong hingga Sandy Kurniawan.